Poland Festival dilaksanakan di Jakarta, Surabaya, dan Bali.
Untuk di Surabaya dilaksanakan di Hoki Supermarket Graha Family.
Beragam produk makanan hingga kosmetik dipamerkan.
Masyarakat juga bisa mencoba langsung dan melakukan transaksi.
Ini festival pertama kali yang ada di Hoki, Poland Festival ini.
Terus banyak produk-produk Polandia yang baru di sini.
Terus yang terakhir itu yang pasti banyak diskonnya.
Honorary Konsultan Polandia Wilayah Jawa Timur sekaligus CEO Kapal Api Indonesia Group.
Menyatakan kegiatan seperti ini penting sebagai bentuk kerjasama antar negara.
Khususnya kesadaran perdagangan dan investasi.
Dengan masuknya produk-produk dari luar, kita ini akan belajar.
Belajar bagaimana kita itu untuk saingan dengan mereka.
Kita meningkatkan kualitas produk kita.
Kita lebih tahu situasi di Indonesia.
Sementara bagi Polish Investment and Trade Agency pemerintah Polandia selaku penyelenggara.
Poland Festival yang diselenggarakan mulai 8 hingga 21 November ini.
Mendapat animo yang bagus dari masyarakat.
Jadi selain makanan dan kosmetik,
Jadi di sini di Poland Festival ini kita ada 16 merek.
Dan kita berharap tahun depan.
Jumlah ini akan naik lagi.
Ke depan rencananya akan ditambah varian produk dan kota penyelenggaraan.
Selain perdagangan, dalam festival ini juga terdapat pengenalan budaya.
Seperti pembelajaran bahasa Polandia dan Indonesia.